Jangan pergi lagi ya, Bu.
Iya, Ibu janji gak akan pergi lagi ya.
Ya Allah.
Orang macam apa aku?
Aku sudah menyia-nyiakan putriku sendiri, ya Allah.
Aku menyia-nyiakan Lara, ya Allah.
Walaupun dia tidak sempurna.
Tapi dia adalah tetap darah dagingku.
Ya Allah, orang tua macam apa?
Aku ini ya Allah.
Yang tega tidak menganggap anaknya sendiri.
Aku yang begitu tega.
Sedangkan Lara yang begitu menyayangiku, ya Allah.
Aku mohon ya Allah.
Segala kesalahanku ya Allah.
Dan aku mohon, ya Allah.
Lindungi Lara ya Allah.
Dan lindungi semua orang yang hamba cintai, ya Allah.

Aku udah semua.
Bahwa Lara adalah anakku.
Dan ibu gak akan nyia-nyiain kamu lagi, Lara.
Lara nggak mau.
Lara ingin dicium.
Ibu.
Jangan pergi lagi ya, Bu.
Raka.
Iya.
Ibu janji gak akan pergi lagi ya.
Maaf, ada yang pengen aku omongin sama kalian semua.
Dasar anak kurang ajar.
Berani-beraninya ya kamu ya.
Nek, tolong jangan marahin Lara.
Kali ini nenek sudah nggak sabar.
Kamu harus pergi dari sini.
Tolong jangan marah sama Lara.
Kasihan Lara, dia nggak punya siapa-siapa.
Nggak punya orang tua, dia sendiri, Nek.
Tapi kita kan nggak harus terus-terusan menampung anak seperti ini.
Kalau aku tahu mamanya.
Aku maki-maki dia, tahu nggak?
Maunya aja punya anak, tapi nggak diurus.
Dia ini dihukum Allah seberat-beratnya.
Nek, justru kita harus menolong anak-anak seperti Lara.
Sebagai bentuk rasa terima kasih kita terhadap Allah.
Karena kita sudah diberikan anak yang cerdas dan sempurna seperti Sita.
Nek, bayangkan kalau Sita seperti Lara.
Jangan gara-gara emosi nenek itu marah sama Lara.
Yaudah nanti biarin aku yang ngajarin Lara ya.
Nanti aku bersihin semuanya.
Tapi nenek jangan marah sama Lara, ya.
Jangan lagi-lagi ya.